Dan mereka ngancem kalau lo nggak nyerahin diri ke mereka, mereka bakal gangguin anggota klub kita terus. Apa gue temuin mereka aja kali ya? Jangan, Boy.
Mendingan kita pikirin, kita cari jalan baiknya. Kalau gitu berarti kita semua harus mikir jalan keluarnya. Dan kalau emang dari antara kita udah nemu
Sebelumnya gue minta maaf sama kalian semua.
Karena gue sama Oki udah sempet keluar dari klub aja.
Dan jujur itu nyesel banget.
Gue ngerasa itu hal yang bodoh dan.
Dan sekarang gak cuma gue yang pengen balik ke sini.
Karena waktu itu sebenarnya Oki tetap pengen di sini.
Tapi dia gak enak sama gue.
Jadi gue harap.
Kalian semua juga masih mau nerima Oki di sini.
Alah, jangan mikir kayak gitu kali, Mon.
Lu berdua mah udah jadi brother kita.
Masih keterima kok di sini.
Makasih ya teman-teman.
Jaket yang oke masih ada kan?
Tolong jaketnya Oki dong.
Selamat, brother.
Gue tadi sempat dikejar-kejar sama anak spider.
Dan gak cuma sendiri, mereka berdua.
Ada satu mobil yang.
Ngalangin gue dan gue terpaksa harus berantem sama dia.
Tapi gak lama, abis itu gue cabut.
Bagus lah, Mon.
Lo bisa nahan emosi lo dengan ngindar dari mereka.
Oke, datang.
Dasar anjing. Dan.
Bang, gimana kabarnya?
Alhamdulillah Boy, baik Boy. Gimana kabar? Alhamdulillah sehat, Bang.
Lu semua tadi nggak tahu sih.
Tadi tuh gua hampir aja mau ngabisin anak spider.
Kalau kita itu harus menghindar dari kekerasan.
Ya udahlah, gue cabut aja.
Oh gitu. Kalau kabur memang udah gaya lu, Yan.
Anak Spider, tuh Om Bagas yang ngajar.
Gue setuju, Dok.
Gua gak like sama bibir lo, gak enak.
Gua nggak like juga sama bibir lu. Like Yan.
Wah, ternyata anak spider itu nggak main-main ya sama kita ya.
Mereka masih dendam sama kita.
Gini aja deh, mendingan mulai sekarang.
Kita nggak usah pakai jaket anak jalanan dulu.
Demi keselamatan kita semua.
Jangan gitu dong, Boy. Kita lawan aja mereka, Boy.
Lagi juga kan mereka yang selalu bikin gara-gara ke kita.
Jangan jadi penakut lah, Boy.
Boy, gue setuju sama Baon.
Kita nggak boleh bikin mereka merasa menang duluan, Boy.
Sebelum kita ngelawan mereka.
Udah kita kasih pelajaran aja sama mereka, Boy.
Kalau Babe tuh setuju banget sama usulan si Boy.
Lebih bagus kita cari selamat.
Walaupun selalu kita berdoa minta sama Allah untuk selamat.
tapi kita berdoa
Kita kudu berusaha.
Nah, kalau ngomongin soal musuh.
Musuh kita yang sebenarnya itu bukan anak Black Cobra atau anak Spider.
Musuh kita yang sebenarnya tuh diri kita sendiri.
Taruh kate deh.
Lu berantem sama anak Black Cobra, sama anak Spider.
Lu pikir itu hebat?
kalau menurut mbak be sih gak ada apa apa
Itu bukannya hebat itu.
Tuh baru jempolan lo.
Babe salut kayak begitu pada.
Tuh, Baon.
Bawaan memang begini adanya.
Ibarat pemain bola nih.
Tuh bibir udah kena jebakan offset.
Biar dikasih umpan lambung cantik juga tetep aja kena offside.
Bibir lu kayak bagus aja.
Sampai jumpa.